Sebuah video berisi adegan kekerasan yang diduga dilakukan seorang polisi di Pangkal Pinang, Bangka Belitung viral di media sosial.
Polisi tersebut kini dimutasikan dari jabatannya.
Kepada detik.com, asisten SDM Kapolri Irjen Arief Sulistyanto membenarkan pencopotan tersebut.
Surat telegram berisi instruksi pencopotan itu dikeluarkan pada Jumat ini.
Polisi tersebut akan menjalani pemeriksaan.
Mutasi diperintahkan dilaksanakan paling lambat 7 hari terhitung mulai tanggal mutasi ditetapkan.
Video viral ini berawal dari kasus pencurian pada Rabu malam di sebuah minimarket di Pangkal Pinang.
Dalam video tampak seorang pria berpakaian dengan tulisan polisi menendang seorang wanita yang dituduh mencuri.
Saat ini kasusnya masih dalam proses penyidikan kepolisian Pangkal Pinang.
Dan sudah terhubung lewat sambungan telepon.
Kami dengan AKBP.
Abdul Munim, Kabid Humas Polda Babel.
Selamat sore Pak Abdul Munim.
Selamat sore, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam Pak Abdul Munim.
Ini terkait dengan beredarnya video viral yang kemudian diketahui adalah anggota kepolisian begitu.
Bisa kami dapatkan informasi dari Anda terlebih dahulu, Pak Abdul Munim.
Sebenarnya seperti apa kronologis kejadian hingga ini kemudian menyebar ke media sosial dan akhirnya masyarakat tahu bahwa itu adalah anggota polisi?
Ya, kronologisnya ini pada tanggal
Hari Rabu, tanggal 11 Juli 2018 jam 7 malam.
Itu ada terjadi pencurian di toko minimarket milik AKBPY di Selindung Pangkal Pinang.
Jadi pada saat itu ada 7 orang naik kendaraan Avanza.
Satu orang masih di dalam mobil.
Kemudian 6 orang turun masuk ke tokonya.
Kemudian dari situ tertangkap tanganlah seseorang yang melakukan.
Pencurian berbagai barang termasuk selendang senilai 600.000.
Kemudian tiga orang yang lain berikut yang sopir yang di dalam mobil itu melarikan diri.
Kemudian ditangkap, yang satu ketangkap.
Kemudian yang dua, ada ibu juga, ada anak, diamankanlah saat itu oleh petugas. Akhirnya.
Penjaga toko melaporkan kepada pemilik toko AKBPY yang rumahnya tidak jauh dari toko minimarket.
AKBPY kemudian menuju ke
Lokasi minimarketnya dan mengintegrasi ibu-ibu tersebut.
Pada saat ibu-ibu ditanya KTP, dia bilang nggak punya KTP.
Pada saat ditanya empat orang yang lari, dia hanya tidak tahu.
Jadi selalu bilang tidak tahu, akhirnya AKBPY itu selaku pemilik minimarket.
Emosi, jengkel, akhirnya melakukan kekerasan itu.
Oke baik, jadi penyebabnya karena jengkel begitu.
Baik, Pak Abdul Munim.
Kalau dari hasil pemeriksaan dari pihak kepolisian terhadap AKBP Y,
Apa saja yang sudah disampaikan, Pak, hasil pemeriksaannya?
Ya, untuk sementara ini kita lihat dulu hasil pemeriksaan dari pelaku dulu, pelaku pencuri.
Jadi yang melakukan pencurian itu berinisial D, ya kan.
Alamatnya itu di Depok, Jawa Barat.
Itu betul perempuan yang ditendang begitu ya Pak ya?
Itu ada kelompokan, ada 7 orang.
Sempat melarikan diri.
Yang tiga saat itu diamankan, diperiksa, diinterogasi.
Yang melakukan perbuatan itu yang satu orang atas nama D.
Yang anaknya itu hanya sebagai saksi dan ibu yang lain hanya sebagai saksi.
Kemudian itu diperiksa di Polres Pangkal Pinang karena.
Anak dari AKBPY itu melaporkan ke Polresta Pangkal Pinang.
Sedang dilakukan pemeriksaan dalam proses kasus pencuriannya.
Melihat ada seorang pakaian kaos polisi.
Servis polisi akhirnya Propam turun.
Koordinasi dengan Kasat Reskrim.
Hanya didapatlah inisial AKBPY itu yang berbuat.
Dan saat itu AKBP tentunya dilakukan pemeriksaan.
Akan dilakukan penindakan.
Mau dilakukan pemeriksaan karena AKBPY itu sudah izin sebelumnya, sudah dapat izin.
Untuk ke Bandung.
Ngantar anaknya yang sekolah di Bandung.
Jadi saat ini posisi AKBPY ada di Bandung begitu, Pak?
Di Bandung diminta untuk ke Polda Jabar menghadap Propam untuk dilakukan pemeriksaan.
Jadi pemeriksaan dilangsungkan di Polda Bandung ya?
Di Polda Jawa Barat begitu ya?
Jabar.
Atas permintaan Propam Polda Babel.
Jadi yang bersangkutan langsung menghadap sana.
Dilakukan pemeriksaan.
Kita akan harus cepat melakukan upaya.
Kemudian hari ini juga yang bersangkutan sudah dinonjobkan.
alias tanpa jawaban
Pak Jokowi.
Untuk mempermudah pemeriksaan.
Pak Abdul Munim, ini dimutasikan artinya begini.
Artinya dinonaktifkankah atau dipindah atau dipecat atau seperti apa?
Dinonjobkan akhirnya tidak dikasih jabatan.
Dalam rangka pemeriksaan.
Karena masih dalam pemeriksaan ya?
Ya, jabatannya yang semula Kasubdit Kilas Ditpam Ovit Polda Babel dimutasikan sebagai Pamen Yanma Polda Babel dalam rangka pemeriksaan.
Artinya di non jobkan begitu?
Ini untuk kemudian pemeriksaan?
Kalau kemudian nanti terbukti atau ada sanksi hukum dan lain sebagainya, apa ancaman bagi AKBPY, Pak Abdul Munim?
Ya, tentunya kita menunggu hasil pemeriksaan dulu.
Kita tidak bisa menentukan sekarang.
Tentunya nanti kan hasil keputusan dari pemeriksaan tadi.
Kan nanti pemeriksaan ini kan masih di Polda Jabar.
Kemudian nanti juga akan dibawa ke Mabes.
Nanti tentunya akan kita lihat hasil pemeriksaan.
Kan kita kan semuanya juga lakukan pemeriksaan terhadap korban, ya kan.
Terhadap korban kekerasan.
Korban kekerasan itu selaku pelaku pencurian sudah diperiksa selaku pelaku.
Dan tentunya akan dilakukan pemeriksaan sebagai korban kekerasannya juga akan diperiksa. Oke.
Kita lihat hasil alat buktinya nanti.
Baik, Pak Abdul Munim.
Meskipun masih dalam tahap proses pemeriksaan ya.
Terlepas dari motif yang dilakukan oleh AKBPY begitu karena kesal dicuri dan lain sebagainya.
Tapi publik ataupun masyarakat sudah terlanjur melihat ada aksi kekerasan di dalamnya.
Artinya tentu ada pelanggaran hukum yang dilakukan.
Ya, kita lihat hasil pemeriksaannya nanti.
Hasil pemeriksaannya nanti kan kita lihat.
Kan ini kan masih yang bersangkutan.
Yang korbannya kan baru diperiksa sebagai tersangka kasus pencurian.
Nanti kita periksa juga sebagai saksi korban kasus kekerasan.
Nah, itu kan untuk melanjutkan proses suatu pidana itu kan harus ada alat bukti.
Harus saksinya harus diminta keterangan kan gitu.
Baik, artinya sekarang saat ini status AKBPY ini apa, Pak?
Apakah terperiksa atau tersangka atau seperti apa?
Ya, terperiksa dalam kasus di Propam.
Oke, terperiksa ya?
Dan masih diperiksa di Propam di Polda Jawa Barat.
Atas permintaan Polda Babel.
Dan hari ini juga diminta kalau ini segera kembali ke Polda Babel untuk dilanjutkan pemeriksaan.
Oke, jadi hari ini akan diminta untuk ke Polda Babel.
Ya, kan pesawat dari Bandung ke Bangka itu kan nggak tiap jam.
Apakah nanti ada
Baik, kita akan tunggu seperti apa nanti.
Segera.
Baik, Pak Abdul Munim, kita akan tunggu seperti apa hasil pemeriksaan dari AKBP Y ini atas dugaan kekerasan yang sudah disaksikan oleh masyarakat di media sosial.
Kita akan tunggu bagaimana proses hukumnya.
Ya, sebuah video kekerasan yang dilakukan oleh oknum polisi Polda Kepulauan Bangka Belitung berdurasi 30 detik.
Dalam video tersebut terlihat seorang pria melakukan tindakan kekerasan terhadap ibu yang duduk di lantai meskipun sudah memohon ampun.
Video amatir kekerasan yang dilakukan oknum polisi ini viral di media sosial sejak Kamis sore.
Rekaman berdurasi 30 detik itu berisi adegan kekerasan oknum polisi yang diduga mencuri di minimarket di Selindung Baru, Kota Pangkal Pinang.
pria berbaju orangnya bertuliskan polisi itu kemudian dikirim
Suaranya bertuliskan polisi itu kemudian diketahui bernama AKBP M. Yusuf yang menjabat Kasubdit Kilas Ditpam Obvit di Polda Bangka Belitung.
Yusuf kini sudah dinonaktifkan setelah video ini tersebar di media sosial.
Yusuf merupakan pemilik minimarket bernama Aprimart yang beralamat di Selindung Lama, Kota Pangkal Pinang, Bangka Belitung.
Yusuf datang karena mendapat laporan dari karyawannya bahwa ada 3 orang yang tertangkap mencuri.
Dua wanita dan satu anak di bawah umur.
Pemukulan terjadi karena perempuan yang diduga mencuri itu tidak mau menunjukkan kartu identitas sehingga membuat AKBP Yusuf emosi.
Di dalam video, terlihat Yusuf memukul sang ibu sebanyak dua kali dan juga memukul seorang anak.
Saat ini Yusuf sedang diperiksa Propam Polda Jawa Barat karena bertepatan sedang mengajukan izin untuk mengurus sekolah anaknya.
Yusuf dijadwalkan akan diterbangkan Jumat sore ke Pangkal Pinang.
Kapolda Bangka Belitung Brigjen Pol Syaiful Zahri membenarkan bahwa
Pelaku pemukulan memang benar adalah salah satu anggotanya.
Kita kerjasama dengan Polda Jawa Barat karena bersangkutan sedang di Bandung.
Dan nanti sore setelah pemeriksaan selesai akan dilimpahkan ke Bangka Belitung.
Dan akan kita proses baik itu kode etik maupun.
Kalau untuk memudahkan pemeriksaan, ya memang kita nonaktifkan yang bersangkutan. Ya.
Dan juga dinonjobkan, dan juga ini juga sebagai pembelajaran pada anggota yang bersangkutan dan juga yang lain.
Sementara itu, dari tiga tersangka pelaku pencurian yang berhasil diamankan,
Satu perempuan berinisial D dinyatakan sudah cukup bukti.
Sedangkan rekannya dan anak D masih dalam proses pemeriksaan.
Sementara itu, Wakapolri Komisaris Jenderal Syafruddin siap menindak tegas hingga menjatuhkan sanksi pemecatan.
Bila pria yang melakukan penganiayaan dalam video viral adalah anggota Polri.
Dalam video viral tersebut, pria yang menganiaya seorang wanita itu tampak mengenakan kaos dengan tulisan polisi.
Di Babel yang disinyalir ya itu anggota Polri.
Tapi ada berita dari Babel juga bahwa itu pemilik Koko, bukan anggota Polri.
Tapi saya ingin mengatakan bahwa saya sudah memerintahkan tadi, ya, jam 7 pagi tadi saya perintahkan Kadiv Propam untuk berangkat ke Babil untuk investigasi.
Kalau toh itu anggota Polri, ya, kalau toh ya, sebagai catatan, saya sudah perintahkan, sudah saya sampaikan bahwa segera proses, tindak lanjuti, sidang kode etik, dan yang bersangkutan dipecat dari anggota Polri.
Pencuri ya diproses juga, ya dua-duanya diproses.